Beralih ke informasi olahraga, ajang balap motor bergengsi dunia World Superbike musim 2020.
Bakal kembali digelar di sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Demi mendongkrak jumlah penonton dan pariwisata di Indonesia.
PT Pengembangan Pariwisata dan PT Mandalika Grand Prix Association MGPA.
Menargetkan lebih banyak pengunjung yang hadir pada World Superbike Mandalika 2022.
Yang akan digelar pada 3 sampai 5 Maret mendatang.
Yaitu Festival GA, Regular Grandstand, dan Premium Grandstand.
Yang termurah adalah tiket harian Festival GA yang dijual Rp50.000.
Adapun harga tiket termahal presale Rp312.500.
Yakni tiket terusan 3 hari regular grandstand dan premium grandstand.
Musim lalu, World Superbike Mandalika 2000.
Dihadiri sekitar 42 ribu penonton.
Dan musim ini pihak ITDC dan MGPA menargetkan 70.000 penonton hadir di sirkuit Mandalika.
Balap motor World Superbike akan digelar pada 3 sampai 5 Maret.
Sedangkan MotoGP pada 13.
Sampai 15 Oktober. Kita melihat bahwa
Terjadinya peningkatan ekosistem pariwisata. Jadi ekosistem pariwisata itu cukup cukup baik.
Di situ terjadi peningkatan yang.
Cukup signifikan dalam artian UMKM.
Akomodasi, terus juga untuk industri makanan dan minuman.
Jadi memang kami melihat bahwa event ini bukan hanya sekedar balap motor saja.
Tapi ini adalah salah satu agenda pemulihan ekonomi yang berdampak cukup besar.
Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyebut
Selain World Superbike dan MotoGP,
Tahun ini sirkuit Mandalika akan menggelar Asian Road Race Championship.
Seluruh kejuaraan itu akan menjadi agenda balap tahunan di sirkuit Mandalika.
Dan kalau MotoGP kan sudah sangat terkenal.
Dan World Superbike itu kemarin dengan 51.000 luar biasa.
Jadi ini juga bagus untuk mempromosikan destinasi super prioritas Mandalika.
Dan kebetulan juga Mandalika ini akan menambah satu.